Jutaan penggemar penyanyi dangdut Via Vallen dan Nella Kharisma mulai diincar oleh kandidat calon gubernur di Jawa Timur.
Senin siang, secara resmi Saifullah Yusuf atau Gus Ipul, calon gubernur Jawa Timur, menggait dua penyanyi dangdut Via Vallen dan Nella Kharisma untuk menyanyikan jingle lagu dukungan pilkada.
Dari dua penyanyi dangdut ini, Saifullah Yusuf melirik dukungan jutaan penggemar Vianisti dan Nella Lovers.
Bertempat di sebuah rumah makan di Surabaya, bakal calon gubernur Jawa Timur Saifullah Yusuf secara resmi menggayat dua penyanyi dangdut yang tengah populer, Via Vallen dan Nella Kharisma, untuk menyanyikan dua lagu dukungan pilkada.
Via Vallen yang tenar dengan lagunya berjudul Sayang akan menyanyikan lagu berjudul Kabeh Sedulur Kabeh Makmur.
Sementara Nella Kharisma yang ngehits dengan jadulnya Jaran Goyang akan menyanyikan lagu berjudul Kabeh Sedulur Sak Jawa Timur.
Menyanyikan lagu dukungan pilkada ini merupakan pengalaman pertama bagi Via Vallen dan Nella Kharisma.
Lagu ini kan kayak bentuknya netral sebenarnya, jadi kayak KB Sedulur, KB Makmur. Jadi maknanya tuh apa ya? Apa pun itu, meskipun kita berbeda-beda, kita tuh semuanya seduluran, kita tuh seduluran, kita bisa maju bersama, bisa makmur kalau. Bisa maju bersama.
Saya suka sama poin-poin di dalam lagunya, liriknya tuh.
Apa ya, menyentuh karena maknanya kebersamaan kayak gitu.
Dan kemajuan bersama. Ya tadi profesional kerja aja, Mas. Mengajak.
Selain untuk menyanyikan lagu dukungan pilkada, kehadiran dua penyanyi tersebut diharapkan dapat menarik suara dari jutaan fans para penyanyi dangdut tersebut.
Dan ternyata orangnya enak, humble. Terus yang kedua juga ininya sama, keinginannya itu sama.
Ingin mengajak dan menebar kebaikan, ya kan?
Musik ini kita jadikan alat pemersatu, bukan sebaliknya.
Kemudian juga kita ingin menebar kerukunan, memelihara kebersamaan.
Nah, jadi setelah bicara ternyata sama, ya sudah kita lanjut.
Di Pilgub Jawa Timur kali ini selain elektabilitas masing-masing bakal calon,
Popularitas artis juga dilirik untuk menjaring dukungan para penggemar.
Jika pasangan Saifullah Yusuf Putih Guntur Soekarno menggait Via.
Valen dan Nella Kharisma, di kubu Khofifah Emil terdapat Arumi Bachsin yang merupakan artis sinetron.
Wahyu Pratama, Surabaya.